Kemarin kamu tuh sudah ketipu sama dia.
Lebih baik kita sekarang beli di tempat lain aja ya.
Uang setoran mana?
Bang, jangan, Bang.
Bukan urusan gue.
Ya Allah, tabung gas saya ke mana?
Ya Allah, tega-teganya.
Saya harus bagaimana ini?
Kalau ibu tidak bisa melunasi biaya pengobatan anak ibu.
Kami terpaksa mengeluarkan anak ibu dari rumah sakit.
Tunggu suami saya sampai datang dulu, Suster.
Suami saya juga sedang mengusahakan uang itu, Suster.
Karena ini adalah kebijaksanaan dari rumah sakit.
Tolong secepatnya ya, Bu.
Karena administrasi tutup sampai jam 5 sore.
Kami terpaksa mengeluarkan anak ibu dari rumah sakit ini.
Suster, saya mohon jangan, Suster. Jangan.
Kami, Suster.
Saya, Suster. Ya Allah.
Ya Allah. Ya Allah, tega-teganya orang ngumpetin tabung gas saya.
Pak, balonnya berapa, Pak?
Ya Allah, Engkau Maha Pengampun, Maha Tahu segalanya.
Ya Allah, mana yang baik dan yang benar.
Mana yang salah ya Allah?
Berikanlah ketabahan kepadaku, ya Allah.
Atas kezoliman orang-orang.
Berbuat zolim pada.
Semoga saya kuat ya Allah.
Atas segala ujian ini.
Dari segala dosaku.
Hanya padamu ku bergantung.
Dalam hidup dan matiku.
Tenang, tenang.
Mahal banget sih.
Udah nggak usah kebanyakan nawar deh.
murah udah lima ribu
Ribut.
oke kebahagiaan semua
Kebagi.
ya allah ya allah
ya allah ya allah
Nih.
Bang, yang basket, Bang.
Gitu dong.
ya allah ya allah

Ibu nggak usah kebanyakan ngomong deh.
kalau nggak suka udah pergi aja nggak apa apa
Bu, Ibu kalau nggak mau beli.
Udah, Bu, sono aja, Bu.
Cari orang lain aja yang murah.
bang ini lah
Si Salim bener-bener ya.
Makin gue kerjain makin ade aja akalnya.
Mana sekarang dikerubungin orang-orang lagi.
Jangan pura-pura bego lo.
gue kesini mau ambil uang setor
Hari ini saya belum dapat pelanggan, Bang.
Satu juga belum ada yang datang, Bang.
Tapi abang bisa lihat sendiri kan.
Mendingan abang ke sono aja deh.
Mendingan abang kesono aja, Bang.
Sudah ditipu sama dia. Nggak mau, Dini mau yang itu. Enggak, sayang.
Bukan urusan gua. Itu anak lo, bukan anak gua. Hajar.
Ujian apa lagi yang harus saya
Terima ya Allah.
Mau, balon ini nggak bagus. Ini mau yang kayak tadi.
Loh, ini kan bisa terbang.
Balonnya yang mana? Yang merah?
Kuning atau biru? Pak.
Maaf, Pak, anaknya nggak mau, Pak.
Aduh, nggak jadi dapet duit gue.
Kenapa ujian ini harus datang bertubi-tubi?
Kepada saya, ya Allah.
Apa salah hambamu ini, ya Allah?
Pak Salim, saya tidak tahu kenapa anak saya kelihatannya begitu suka dengan Pak Salim.
Dia selalu merengek-rengek untuk minta balon buatan Pak Salim.
Oh iya, kebetulan hari ini dia berulang tahun. Saya ingin benar-benar membuat kejutan sama dia.
Bagaimana kalau Pak Salim yang mendekor tempat pesta ulang tahun anak saya yang akan dilaksanakan di tempat ini juga?
Tolong Pak Salim, tolong Bapak mendekor seluruh keperluan untuk pesta ulang tahun anak saya.
Saya ingin benar-benar membuat kejutan.
Ini uang panjernya. Tolong terima.
Dan insya Allah saya akan berikan semuanya setelah pesta ulang tahun anak saya selesai.